Makanan berkuah di dalam panci-panci super besar ini terlihat seperti gulai atau rendang ya.
Namun jangan salah, meski warna dan kekentalannya mirip, ini adalah kuah beragam sajian khas negara Taj Mahal, India.
Sejak beberapa tahun terakhir, kuliner India makin banyak bermunculan di Jakarta.
Di tempat ini belasan tangan terampil meracik bumbu dan membuat berbagai macam menu khas India.
Perlu diketahui, hampir seluruh kuliner India menggunakan garam masala.
Garam masala adalah perpaduan dari rempah-rempah pala, jinten, cengkeh, hingga kapulaga.
Nah, tak heran jika kuliner India sangat terkenal dengan aroma rempah yang kuat.
Ditambah lagi proses masaknya yang membutuhkan waktu berjam-jam menambah kekuatan rasa.
Sekilas mirip pastel, tapi yang beda, lagi-lagi aroma kuat garam masala pada isian ayamnya.
Ada juga nih untuk menu utama lamb biryani rice alias nasi biryani dan kari kambing.
Menurut penulis buku Jakarta A Dining History,
Kevin Raprianto, wajar jika masyarakat merespon baik kemunculan sejumlah restoran India di Indonesia.
Penyebaran makanan India di Indonesia tak hanya di Jakarta.
Di kawasan Little India Medan, Anda dapat dengan mudah menemukan rumah makan, kedai, atau warung yang menjual aneka kuliner khas India.
Didominasi dengan menu bercita rasa pedas, aneka menu siap memanjakan lidah.
Aneka kuliner India pun tak hanya diburu warga keturunan India dan warga lokal saja.
Karena tosai, masala tosai dengan ada sedikit kuah yang lebih tebal itu dengan kentang, dengan sayuran.
Memang dua kali lipat harganya, tapi empat kali lebih enak, jadi enggak rugi ya.
Di Medan, ada salah satu warung yang menjadi tujuan favorit para penikmat sarapan dengan menu kuliner khas India Selatan.
Pengelolanya yang merupakan keturunan asli melestarikan resep dari kampung halaman.

Berbagai menu sarapan India seperti tose, samosa, wade, capati, hingga mayung dan serabi.
Tose menjadi menu sarapan pagi favorit para pembeli.
Adonan tepung beras yang telah dicampur kacang ulde, yaitu kacang-kacangan yang hanya ada di India, dimasak dalam wajan panggangan.
Jadilah tose yang bentuknya mirip martabak.
Menyantap tose haruslah lengkap dengan sausnya.
Tak hanya garam masala, rempah.
Kunci lainnya dalam masakan India adalah kunyit.
Rempah emas atau kunyit memiliki arti penting bagi masyarakat India.
Tak hanya menjadi bumbu, kunyit juga digunakan untuk ritual.
Tapi yang paling nggak pernah lepas dari makanan India itu yang ini.
Ya, ini yang penting sekali.
Karena semua untuk warna, dan dalam alami.
Ini yang bagus sekali semua untuk makanan-makanan semua warna-warni.
Atau dalam alami juga bagus ini.
Takaran kunyit pada setiap hidangan berbeda, tergantung pada jenis masakannya.
Pada masakan daging atau ikan dan udang, pemberian kunyit lebih banyak sebab kunyit dapat menetralisasi bau amis.
Kari udang yang diolah Chef Karan ini dibubuhi kunyit hingga berkali-kali.
Kandungan antioksidan yang tinggi pada kunyit menjadikannya baik bagi pencernaan.
Aroma kunyit yang kental menyeruak ketika saya mencicipi chicken tikka masala.
Warna kuning kecoklatan perpaduan kunyit dan garam masala.

Ternyata tidak semua jenis daging cocok diberi kunyit.
Bahwa warna daging yang agak gelap memang tidak menarik dikasih kunyit ya.
Dan ini kan jadinya kalau kita buka kupas di sini. Tuh.
Dia langsung si kunyitnya ini ngasih warna ya. Iya.
Sang rempah emas selalu ada dalam aspek kehidupan.
Perjalanannya yang panjang telah mengisi dunia kuliner berbagai negara di Asia termasuk Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.